Aku adalah Kuranda Geni.
Izinkan aku untuk bersemedi di sini.
Untuk memulihkan tenaga.
Tidak sembarangan orang boleh bertapa di tempat ini.
Aku harus merebut kujang kembar itu.
Dari tangan Kuranda Geni.
Sebelum kekuatan kujang itu.
Membuat kerusakan yang lebih luas.
untuk memulihkan tenaga
untuk memulihkan tenaga
Bertahanlah, Kuranda Geni.
tidak memiliki kekuatan lagi
Aku tidak memiliki kekuatan lagi.
Aku harus segera pergi dari sini.
Untuk memulihkan tenaga dalamku.
Ke mana Ayahanda?
Aku tidak tahu.
Ke mana perginya ayahandamu?
Cuma kita bersusah payah membangkitkan Ayahanda.
Aku tidak menyangka.
Ayahanda seorang.
Biarkan saja ayahandamu pergi.
Tidak ada yang perlu kau takutkan lagi.
Jurus penangkal Brajamusti.
Dan kujang kembar itu.
Telah kau kuasai.
Kamu benar, Nyai.
Aku sudah menguasai jurus penangkal Brajamusti.
Dan juga kujang kembar itu.
Dengan begitu, aku dengan mudah mengalahkan Siliwangi.
Aku ingin ikut dengan Yunda.
Kamu harus tetap di sini.
Keadaan kamu belum pulih benar.
aku ingin ikut dengan anda
Aku tidak bisa tinggal diam saja.
Mereka rakyat Pajajaran.
Sedang dalam masa pemberontakan.
Ibunda tidak mengizinkan kamu pergi, putraku.
Bunda tidak mengizinkanku.
Aku sedang kurang sehat.
Walaupun mereka sedang dalam keadaan tidak sehat.
Mereka tetap harus menghadapi masalah ini.
Tapi kamu baru saja tiba di Pajajaran.
Dan kamu baru saja bertemu dengan ibunda.
Ibunda sangat merindukanmu, Rai.
Lebih baik kamu di sini saja.
Agar rindu ibunda terobati.
Kita di sini hanya untuk melepas rindu.
tetapi pejajaran ini tidak berhenti
Tetapi Pajajaran sedang dalam keadaan genting.
Aku ingin membela.
Dengan jiwa dan ragaku sendiri.
Aku

Tapi berjanjilah.
Berjanjilah kalian akan kembali dalam keadaan selamat.
Insya Allah, Bunda.
Aku akan segera pulang.
Putriku, kalian berdua harus saling menjaga dan kembali ke dalam pangkuan ibunya.
Tanpa kurang satu pun.
Iya, Ibunda. Aku berjanji.
Kuranda Geni, dia benar-benar licik.
Ini.
Kembalikan kujang kembar itu.
Aku berhak atas Kujang Kembar.
Aku adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
Adalah pusaka Pajajaran.
Dan kau tidak berhak memiliki.
Aku tidak peduli siapa.
Tidak perlu lagi kamu meributkan soal kujang kembar.
Sebentar lagi kamu akan mati.
Aku adalah Kuranda Geni.
Izinkan aku untuk bersemedi di sini.
Untuk memulihkan tenaga.
Tidak sembarangan orang boleh bertapa di tempat ini.
Aku